Artis penyanyi berinisial DW Rabu siang memenuhi panggilan penyidik Subdit 5 Cyber Ditreskrimsus Polda Jatim.
DW diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan prostitusi online karena namanya masuk dalam katalog muncikari artis.
Penyanyi Dewe tiba di gedung Subdit 5 Cyber Ditreskrimsus Polda Jatim Rabu sekitar pukul 10.30 siang.
Ia datang didampingi keluarga dan kuasa hukumnya, Minola Sebayang.
Kehadiran DW untuk memenuhi panggilan penyidik karena dirinya masuk dalam daftar katalog muncikari artis.
DW akan diperiksa sebagai saksi terkait dugaan keterlibatannya dalam bisnis asusila yang dikelola empat muncikari.
Pemeriksaan ini sekaligus memberikan hak jawab terkait informasi keterlibatan dirinya pada pusaran kasus prostitusi di kalangan artis.